Tapi aku gak akan biarkan Pak Raymond menghancurkan semua yang sudah aku dan Alex bangun selama ini.
Kamu itu sebenarnya ada masalah apa sih?
Kamu ceritainlah ke papa.
Papa kenapa sih?
Gak usah sok nanya ke aku deh.
Ini semua gak akan terjadi kalau bukan karena perbuatan papa.
Kasian batu bata.
Traumanya malah dijadiin kesempatan sama Mel buat ngancam batu bata.
Gue jadi kepikiran juga deh sama video yang disebar Mel tadi siang.
Tapi kalau gue tanya sama batu bata, yang ada kita pasti debat, terus dia jadi kesel sama gue.
Nanti dia pikir gue kepo lagi.
Gue tanya aja Atta atau Gio.
Hmm.
Kalau gue tanya Atta atau Gio.
Nanti mereka pikir gue sok peduli lagi sama batu bata.
buat bareng aja allemaal
Gak diangkat juga.
Ya udah, kita samperin aja ke rumahnya. Ayo.
Jangan, Cid. Kayaknya Putri emang lagi kepengen sendiri.
Ya tapi gue gak bisa nunda-nunda masalah kayak gini, Riz.
Gue mau masalah ini selesai malam ini juga.
Percuma kalau kita nyelesain masalahnya malam ini juga.
Kalau Putri nggak angkat telepon kita, Putri nggak baca WA kita.
Ya udah, kalau gitu kita samperin aja ke rumahnya.
Gak mungkin juga kan kalau kita udah di depan rumahnya.
Terus Putri bakal ngusir kita.
Cit, Cit, Cit, Cit, Cit, dengerin gue.
Jangan paksain Putri buat maafin kita.
Putri emang pantas kecewa sama kita.
Karena kita udah bohongin Putri.
Gue tahu gue salah, Riz.
Makanya sekarang gue nyesel banget.
Pengen lihat lo sama Putri bahagia.
Dan gue gak mau sampai Putri kena bully lagi sama Mel.
Cuma gara-gara pangeran yang selalu ngeribetin hidupnya itu.
Iya, Cit, gue tahu.
Gue juga pengen banget bahagiain Putri.
Tapi satu hal.
Gue gak bisa paksain perasaan Putri.
Dan sekarang gue pasrah kalau Putri mau jauhin gue.
Ngapain sih si Citra malah berduaan kayak gitu?
Udah tau gue cemburu banget sama si Rizky.
Kok kalian ada di sini?
Oh, saya tahu.
Kalian pasti mau ke rumah my future daughter, kan?
Ya udah langsung aja.
Ngapain pakai ngerumpi segala sih di sini?
Kalian ada trouble sama Putri?
But now, you tell dulu apa masalah kalian ke saya.
Bu Nawang mau bicara soal apa?
Ya mau ngajak ketemuan saya di sini?
Lydia, sebenarnya saya itu.
Penyebab kematian almarhum suami saya itu apa sih?
Karena kan waktu itu, waktu kejadian.
Kamu kan yang ngurus semuanya.
Apa benar suami saya meninggal karena serangan jantung?
Almarhum Pak Jaka meninggal karena serangan jantung.
Tapi dokter yang waktu itu nanganin suami saya.
Apa dia masih nyimpen data lengkap penyebab kematiannya?
Kan waktu kamu kasih kabar ke saya.
Saya kan nggak bisa fokus karena terpukul.
Bahkan saya kan nggak sempat ngurus surat-surat kematiannya.
Semua kan yang ngurus kamu.
Ditambah lagi saat itu kan saya harus terima kenyataan.
Semua aset Mas Jaka itu disita karena perusahaan bangkrut.
Saya sama sekali nggak ada niat ngungkit masalah ini.
Saya udah ikhlas kok Mas Jaka pergi.
Tapi kenapa, Bu?
Waktu saya ketemu Pak Remo.
Kalau dia itu temen golf dari.
Mereka itu rajin banget medical check up.
Kalau Mas Jaka tuh sama sekali nggak ada riwayat sakit jantung.
Pak Remon?
Bahkan saya baru tahu kalau Pak Remon itu.
Bisnis suami saya.
Kecemasan Alex sekarang terbukti.
Tapi aku gak akan biarkan Pak Remon menghancurkan semua yang sudah aku dan Alex bangun selama ini.
Kamu itu sebenarnya ada masalah apa sih?
Kamu ceritainlah ke papa.
Papa kenapa sih?
Gak usah sok nanya ke aku deh.
Ini semua gak akan terjadi.
Kalau bukan karena perbuatan papa.
Kamu tuh ngomong apa sih?
Papa buat semua ini kan untuk kamu.
Papa kenapa sih?
Papa kenapa pura-pura gak tahu?
Aku tahu kok.
Papa yang ngasih Mel medical record aku.
Sampai sekarang apa?
Mel gunain itu buat ngancem aku, Pa.
Pangeran pasti salah paham sama aku.
Aku yakin semua ini pasti ulah Pak Remon.
Papa kenapa diem aja?
Yang aku bilang benar kan?
Papa benar-benar nggak tahu soal medical record kamu itu.
Yang ada hubungannya sama dokter Adrian itu bener-bener Papa nggak tahu.
Dan Papa yakin.
Papa yakin Pangeran.
Mel gak akan menyebarluaskan berita itu.
Karena papa tahu dia sayang sama kamu.
Papa yang gak tau Mel itu kayak gimana.
Orang kayak Mel bisa ngelakuin apa pun ke siapa pun untuk dapetin yang dia mau.

Harusnya papa tahu itu sih.
Karena itu mirip kan kayak papa.
halo selamat malam om
Halo, selamat malam, Om.
Oh ya, aku ke sini mau ada urusan sama my prince.

Kita mulai yuk.
Meetingnya sekarang karena Pak Surya udah nanya.
Siapa yang bakal jadi bintang tamu kita di pesta seni.
Pangeran.
Tuh lo ditanyain Mel kok diem aja kamu.
Yuk.
aku duduk aja dulu
Dulu.
Biar Om panggil pangeran.
Kamu kenapa sih ninggalin Mel sendirian kayak gitu?
Kamu temuin dong dia di sana.

Bisa gak sih Bapak stop pura-pura?
Ini semua terjadi karena ambisi papa.
Terserah kamulah mau mikir apa soal papa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.